Masih dari Jakarta, meski daging sapi impor yang dijual dengan harga Rp75.000 hingga Rp85.000 per kilogram.
Sudah tersedia di sejumlah pasar tradisional.
Namun mayoritas warga lebih memilih membeli daging sapi lokal yang harganya lebih tinggi.
Dari pantauan di Pasar Santa Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Kamis pagi.
Kebanyakan pembeli lebih memilih daging sapi lokal yang harganya dipatok Rp120.000 per kilogram.
Padahal tercatat ada 5 lapak penjual daging yang secara bersamaan juga menjual daging impor.
Operasi pasar Kementerian Pertanian dengan selisih harga Rp40.000 lebih murah.
Sejumlah pedagang mengaku dari 15 kg stok daging impor per hari,
Hanya laku sekitar 2 hingga 3 kg saja.
Sementara daging lokal bisa dijual hingga 8 kg per hari.
Khawatir dengan kualitas daging menjadi alasan kebanyakan pembeli.
Yang kualitasnya juga ya oke lah. Emang kalau daging yang beku kenapa sih, Bu? Ya.